Sebuah pesawat penumpang jenis Twin Otter berpenumpang 5 orang milik maskapai penerbangan
Airfast yang melayani rute penerbangan Surabaya-Bawean tergelincir di landasan taxiway Bandara.
Juanda saat hendak lepas landas. Tidak ada korban jiwa dalam insiden itu. Insiden tergelincirnya
Pesawat ini terjadi ketika pesawat yang diparkir di apron Bandara Juanda hendak menuju landasan.
Pacu utama untuk lepas landas menuju Bawean, Gresik. Tergelincir saat melaju dari taxiway.
Menuju landasan pacu dan menyebabkan roda utama pesawat patah. Sejumlah petugas penyelamatan dari
Angkasa Pura I Surabaya langsung menuju lokasi kejadian untuk mengevakuasi penumpang dan kru.
Pesawat. Proses evakuasi pesawat hingga kini masih berlangsung. Petugas kesulitan mengevakuasi bangkai.
Pesawat karena kondisi roda pesawat yang patah. Kami mendapat kabar tadi.
Sekitar pukul 12 lebih bahwa ada insiden pesawat aircraft tipe Twin Otter untuk
Maskapainya Airfast dengan tujuan Surabaya Bawean mengalami kendala di bagian rodanya. Ya, itu berapa penumpang? Untuk
Jumlah penumpangnya sekitar 5 penumpang dan sudah dievakuasi menuju kembali ke terminal.
Dampak sejauh ini penerbangan operasional.
Masih berjalan normal, namun demikian kami sedang melakukan proses evakuasi maskapai atau pesawat itu.
Ya, untuk penyebabnya sendiri kepastiannya belum tahu ya? Ya, untuk penyebabnya kami juga masih dalam proses investigasi oleh KNKT.